Eh, ngeliatin apaan sih? Fokus banget.
Kan cowok lo ada di sini.
Pergi duluan ya, ibu saya ada perlu. Mau pulang? Iya.
Makasih ya, Mas Juna. Oke.
Kasih ya Mas Rifki. Pamit ya.
Kan manajernya sekaligus jodohnya dia soalnya.
selamat malam mas juna
Oke, sampai ketemu lagi ya.
Terima kasih ya.
Vero, ini kenapa Rara sampai nangis?
Apa tadi kalian habis bertengkar?
Aku sama Rara baik-baik aja kok.
Yang terpenting om gak usah banyak pikiran ya.
Air mata Rara itu begitu berharga untuk jatuh.
Selama Rara masih sama Om.
Dan kamu juga harus melakukan hal yang sama.
Karena Om gak akan bisa terus jagain Rara.
Mau apa sih?
Papa gak boleh ngomong macem macem kayak gitu, Pa.
Mending sekarang kita ke rumah sakit aja yuk.
Apa yang dibilang Rara benar.
Kita ke rumah sakit aja ya.
Gak usah, Fer.
Dan selama ini.
Papa selalu memberikan yang terbaik untuk kamu.
Sekarang kamu jawab jujur ya.
Kamu nangis dan sedih ini.
Karena kamu menolak.
Rencana perjodohan ini kan?
Gak mungkin Rara jawab yang sejujurnya.
Rara gak mau papa sampai kenapa-napa.
Rara bahagia kok sama perjodohan Rara sama Vero.
Rara tuh nangis karena Rara terharu.
Lo juga pasti kaget ya lihat.
Aku tahu kamu nangis bukan karena bahagia kok.
Gak apa-apa, Ra.
Aku ngerti kok.
Makasih ya sayang ya.
Ternyata kamu bahagia dengan rencana perjodohan.
Ya bisa lah, gimana sih?
Iya. Cek dulu baru.
Ini semua gara-gara lo.
Kalau nggak maksa cepet-cepet ke kafe.
Sekarang gini ya, kenapa gue minta kita buru-buru?
Karena kita udah telat, hampir telat.
Ini perform lu pertama kali di kafe.
Masa kita mau sih buat Mas Juna kecewa di hari lu pertama kerja?
Ya tetep aja gue gak enak sama nyokap gue.
Gimana sih botol kecap ah?
Eh, kan tadi di motor udah gue bilangin, udah gue ingetin.
Eh, apa kerupuk kulit? Jangan lupa kabarin nyokap lu ya.
Ya kan lo ngabarin di motor, gimana sih?
Bahaya kalau main HP di jalan.
Ntar kalau dijambret gimana?
Iya, emang gue selalu salah, cowok selalu salah kayaknya.
Cewek kan selalu benar.
Cewek nabrak meja, mejanya yang minta maaf.
Oh, gue gak boleh ketawa, gue marah-marah.
Buat lo apa sih yang gak boleh?
Cewek yang tadi nyanyi di sini ke mana ya?
Tadi saya lihat dia duduk di sana.
Tapi kayaknya dia udah gak ada.
Mas boleh tanya sama Riva, dia teman dekatnya Michelle.
Kalau boleh tahu.
Michelle-nya ada di mana ya sekarang?
Oh, Mas siapa ya?
Saya teman lamanya Michelle.
Coba aja Mas keluar, siapa tahu masih ada di depan, jadi Mas bisa kejar.
Ah, Michelle-nya udah pergi lagi.
Aduh, harusnya gue bisa ketemu Michelle tadi.
Tadi temannya Michelle bilang Michelle balik sama cowok yang namanya Rifki.
Michelle ada hubungan apa ya sama cowok yang namanya Rifki?
Tadi performnya Michelle ya lumayan bagus sih, sayang.
Tadi semua pengunjung juga tante perhatiin antusiasnya juga bagus sama performnya Michelle.
Aku bilang juga apa, Tante?
Michelle itu bukan cuma cantik, tapi juga berbakat.
Itu alasannya, Tante, kenapa aku bisa suka banget sama Michelle.
Karena dia tuh spesial banget.
Ya ampun, my mucho mucho love, ponakan tante satu-satunya yang paling ganteng sedunia.
Kamu tuh makin hari makin mirip banget sama papa kamu ya.
Ya, kamu tuh kalau udah pengen sesuatu, kamu akan memperjuangkan apa pun itu untuk mendapatkan yang kamu pengen.
Jadi maksud tante, aku sama papa itu orangnya ambisius gitu?
Ya, lumayan ambisius sih, handsome.
Tapi tante senang sama kamu itu karena kamu itu pejuang yang gak pernah menyerah gitu.
Tante, tante ini tuh lagi muji aku atau lagi nyindir aku sih, hah?
Mulai gak sopan ya anaknya, belum selesai ngomong udah dimatiin.
Eh, lo berdua ngapain sih ke sini, hah?
Gue gak mau berurusan lagi sama kalian.
Yakin lo gak mau?
Kan cowok lo ada di sini. Nih, pacar lu. Cemburu. Ya, kumat.